Kita ke informasi dari Kementerian Perindustrian.
Beberapa lembaga di Indonesia meminta situs online Bihun Kekinian ditutup.
Dan peredaran snack itu segera dihentikan.
Selain kemasannya berbau pornografi,
Makanan tersebut belum terdaftar atau ilegal sehingga belum terjamin kesehatannya.
Komisi Perlindungan Anak Indonesia mengatakan.
KPAI sedang melakukan investigasi pada produk makanan ringan yang dibungkus gambar bikini.
Menurut hasil investigasi sementara,
Label halal Majelis Ulama Indonesia dan nomor registrasi yang dikeluarkan.
Badan Pengawasan Obat dan Makanan pada kemasan makanan itu ternyata palsu.
Selain KPAI, Badan Pengawas Obat dan Makanan BPOM Jawa Barat menyatakan.
Tidak pernah memberikan izin peredaran produk makanan ringan tersebut.
Tidak hanya itu, BPOM Jawa Barat juga menilai produk makanan ringan itu.
Tidak diproduksi secara massal oleh pabrik olahan makanan berizin.
Karena hanya dijual secara eceran.
Ya, terkait yang beredar itu.
Ini jelas itu makanan yang tidak terdaftar.
Baik di Badan POM maupun di Dinas Kesehatan, ilegal seperti itu.
Ya, kami langsung melakukan penelusuran sudah 3 harinya.
Baik mau membeli kemudian mencari tempatnya juga.
Kita belum temukan produknya maupun juga pabriknya seperti itu.
Hal yang sama juga dikemukakan oleh Menteri Perindustrian Airlangga Hartarto.
Yang belum tahu persis biung kekinian ini.
Pemerintah melalui BPOM harus segera menghentikan peredarannya. Maka
Maupun minuman yang belum mempunyai registrasi keamanannya.
Harus dilakukan tindakan sesuai hukum.
Ya tentu kalau kementerian kita kembali kepada regulasi undang-undang mengenai makanan.
Pengawasan makanan kan ada di BPOM.
Jadi tentu makanan-makanan yang belum mempunyai registrasi keamanannya.
Ya harus dilakukan penindakan sesuai dengan hukum.
Seperti diberitakan, bihun kekinian memang menghebohkan dan menjadi kontroversi.
Setelah beredar luas.
Akibat kemasannya yang mengandung pornografi.
Arief Hifzul, CNN Indonesia.
Dunia maya dan media online dihebohkan dengan keberadaan makanan ringan.
Bernama Bikini Snack atau bihun kekinian yang dalam kemasannya diproduksi di Bandung.
Koresponden CNN Indonesia Roby Sofwan Amin mencoba menelusuri pabrik dan peredaran.
Jajanan yang kemasannya mengandung unsur pornografi.
Sehingga keberadaannya meresahkan masyarakat.
Dan terkait dengan keberadaan
Yang di dalam kemasannya menyebutkan diproduksi di Bandung.
Saya mengkonfirmasi ke
Balai Pengawasan Obat dan Makanan.
Dan juga Majelis Ulama Indonesia.
Keduanya menyatakan belum pernah menerima permohonan.
Terkait dengan keberadaan produksi snack bikini.
Ini pernah lihat snack ini nggak?
Belum, belum pernah.
Ini lagi rame heboh snack gambarnya seperti ini.
Baru tahu juga ya.
Ya, belum ada.
Oh, belum pernah.
Apa sebelumnya udah tahu tapi?
Jadi memang saya menelusuri.
Di pusat perbelanjaan makanan di Kota Bandung.
Dan dari penelusuran saya tidak satupun toko jajanan.
Yang menjual bikini snack.
Selain itu juga saya bertanya kepada para pengunjung.
Yang datang ke tempat ini.
Dan para pengunjung pun mereka tidak mengetahui.
Dan tentunya banyak akun-akun yang menjual bikini snack ini.
Tetapi rata-rata.
Sebagian besar nomornya tidak bisa dihubungi.
Dan akunnya juga privat, tidak bisa diakses secara mudah oleh publik.
Dan dari hasil komunikasi saya dengan nomor yang saya dapatkan di media sosial ini.
Mereka mengaku memiliki bikini snack.
Tetapi hari ini saya meminta untuk bertemu.
Untuk membeli snack tersebut.
Tapi tidak bisa dan dijanjikan.
2-3 hari ke depan.
Setelah melakukan penelusuran di kota Bandung,
Jangankan pabrik, produk Bikini Snack juga tidak saya temukan.
Saya sudah memesan kepada reseller.
Dan baru dijanjikan 3 hari ke depan di tempat ini.
Dan saya tidak melihat adanya tanda-tanda.
Atau toko yang menjual bikini snack di tempat ini.
Kesimpulan saya, pertama ini memang sebuah ide kreatif.
Terkait dengan desain kemasan Bikini Snack.
Yang kedua, ini adalah dilakukan oleh orang iseng.
Dan dipublish di media sosial.